Atau mortalitas pada tahun 2019 itu 85% penyebabnya adalah stroke dan serangan jantung.
Sampai dengan pagi hari sampai dengan pukul 9 itu penumpang masih berjejalan.
Ini di era sekarang bergesekan.
Nah, kami melihatnya ini bahwa kasus penipuan atau penggelapan itu memang.
tugas yang diperoleh adalah berdiri
Jadi ada beberapa misalnya dalam.
Parlemen atau kepala daerah gitu.
Ternak dan peliharaan, mengenal sayur-sayuran dan umbi, menunggang kuda, serta permainan menangkap ikan.
Alhamdulillah sekarang banyak. Dulu mah identiknya dengan orang tua ya.
Akan potensi masalah kesehatan seputar tuntutan ibadah haji.
Kita bisa melakukan itu tanpa kita harus serangan fajar segala macam.
Namun dengan budget seminimal mungkin.
Jadi bagaimana flow mobil, bagaimana orang nggak boleh keluar, bagaimana kalau itu diatur.
Sinta dan Adi bisa menghemat biaya hingga 50%.
Tentunya pembuktian kami juga meliputi jejak digital.
Untung operatornya bantu ambil alih.
Terlebih bagi keluarga kerajaan Pangeran William dan Pangeran Harry.
Terus menghafalkan tanah yang aku sayangi, marilah kita berjanji Indonesia.
Sementara kalau kita bicara mengenai keuntungan dari KCI sendiri.
Karena terlalu banyak yang pragmatis.
Nanti kita akan lihat berapa kali mereka punya pengalaman untuk yang sebesar apa.
Saya bilang sama beliau, ya ini hukum ini.